Kalau gini mah kita bakal dapat nilai 10 ya kan?
Upin Ipin ngejar aku mulu.
Untung aja jatuh.
Cepet berdiri lagi.
Ledduli situasinya.
Aman.
nah nah nah nah
Kok kitanya nggak bisa tembus sih?
Oh, mungkin ini pengaruh parfum.
Anak tumit.
Tekonya di sana kali ya.
Tekonya masih ada.
Mudah-mudahan gak hilang lagi deh.
Mut, sekarang teko ajaib itu bakalan aman dari milik kita.
Pasti semua senang karena kita berhasil.
Ini kok jadi berantakan begini?
Rumah kayak kapal pecah.
Om Jun, tolong. Hahaha.
Siap melaksanakan tugas.
Ilmu sihir Om Jin gak bakalan mempan.
Pakai pensil.
Ajaib.
ke wajah itu
Dun.
ada rumah keo
ada rumah keo
Aja. Dan.
Serat.
Nih. Mau dihapus juga? Hah? Daripada kita dihapus Pangeran Jin, mendingan kita kabur.
Malah mabur mereka. Udah Bos Jun, Om Jin kejar mereka. Om Jin harus dapetin pensil ajaib. Karena
Nggak boleh siapa pun menyalahgunakan pensil ajaib itu. Iya Om Jin, biar aku aja yang jagain tekonya.
Oke, siap, Bos Jun. Iya, ini kita hancurkan. Ibu. Ah. Iya, Nak. Kok dijawab sih? Refleks, Eke. Naluri ibu-ibunya keluar.
Gimana nih? Mau kabur ke mana kita?
Kok mau kabur ke mana? Kita kan tuyul, tembus aja ke tembok. Aduh, nggak bisa. Soalnya kita tadi udah pakai parfum.
Kelemahannya di situ. Begitu. Nggak bisa nembus. Parfum yang aneh. Ini nggak kelihatan.
Sri Kintil. Kita menyamar aja jadi pangeran jin.
Ibu! Ibu! Om Jin kok ada di sini? Bukannya tadi lagi ngejar Imut sama Amit ya?
Ini yang rusakin siapa?
Kenapa sih, Jun? Heboh amat ayah denger.
Di dalam botol terus dibuang ke laut. Ih, nggak mau. Dah.
Ini berdua nih penyamaran kita berantakan. Maaf dong. Tak ada maaf bagimu.
Waduh, ke mana mereka cepet banget ngilangnya?
Aduh. Ambilin tuh.
Woi, siapa yang lemparin ginian? Eh, pensil ya?
Iya bos, iya bos. Iya bos, gede banget lagi. Oh iya bos, kita jadi gak ke rumah Bang Komar? Punya.
Kita kan udah dibikinin. Iya, Bos. Jadi enggak? Bos, jadi dong.
Prakarya yang udah dipesan, nih udah jadi. Ini barangnya.
Deh, Bang, gue lihat dulu ya, nggak apa-apa kan? Eh, kagak boleh. Ada duit, ada barang. Duitnya dulu, baru nih prakarya gua kasih. Gimana?
Udah bos, kasih aja bos. Ya bos, kasih aja bos. Daripada besok nggak bawa.
Jalan. Kalau gini mah kita bakal dapat nilai 10 ya kan?